Tidak seperti tahun-tahun sebelumnya, kali ini perayaan Natal harus disertai protokol kesehatan yang sangat ketat.
Karena pandemi COVID-19 belum berakhir.
Di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta Pusat pun Natal tidak dirayakan secara khusus.
Dan bagaimana para tenaga kesehatan di Wisma Atlet ini merayakan Natal di tengah pandemi COVID-19.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom, Clement Cameo, perawat di Rumah Sakit Darurat COVID.
sembilan belas Wisma Atlet Jakarta.
Selamat malam Pak Clement, selamat Natal, Merry Christmas.
Selamat Natal, selamat malam, Bu.
Terima kasih Pak sudah bergabung di sela-sela kegiatannya pasti yang super padat.
Hari ini apakah jadwal libur atau bagaimana?
Ya, benar sekali Bu, hari ini jadwal libur.
Oke, jadwal libur. Pak Clement, Natal tahun ini pastinya sangat membekas.
Bagaimana Anda, Pak Klemen dan juga teman-teman di Rumah Sakit Darurat.
Wisma Atlet yang beragama Nasrani ini merayakan Natal.
karena harus di tengah pandemi covid sembilan belas
Bahkan yang paling menyentuh secara emosi adalah tidak bisa merayakan Natal bersama keluarga.
Bagaimana keadaan Pak Clement kemudian juga teman-teman di sana di Natal kali ini?
Yang harus jauh dari keluarga kemudian di tengah keterbatasan?
Baik, terima kasih, Bu.
Perayaan Natal tahun ini memang sangat membekas secara emosional.
Karena sebagai relawan kami tidak bisa merayakan Natal bersama dengan keluarga.
Seperti Natal di tahun-tahun yang sebelumnya.
Tetapi Natal kali ini kami merayakan bersama rekan-rekan yang beragama Nasrani secara oikumene di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet ini.
Tepatnya nanti di tanggal 27 kami akan merayakan Natal bersama dan tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Di tanggal 24 malam melakukan perayaan Natal di Bundaran Wisma menggunakan hazmat dengan tema Seribu Lilin.
Menggunakan hazmat, menggunakan APD.
Iya, benar sekali, Bu.
Oke, apakah perayaan Natal ini dari tenaga kesehatan juga dilakukan bersama dengan para pasien yang dirawat di Rumah Sakit Wisma Atlet?
Perayaan Natal ini.
Kalau.
Yang tanggal 27 kami khusus untuk tenaga kesehatan saja.
Tetapi yang tanggal 24 malam itu ada juga pasien yang beragama Protestan yang ikut serta di dalam acara tersebut.
Biasanya ketika di momen perayaan Natal, baik mulai dari tanggal 24, 25, kita tahu bahwa rutinitas yang biasanya dilakukan adalah pergi ke gereja.
Melakukan misa, berdoa, kemudian makan malam dengan keluarga.
Berdoa bersama keluarga, tukar kado dengan keluarga.
Apakah antar para tenaga kesehatan di sana juga melakukan hal yang sama untuk mengisi perayaan Natal kali ini?
Iya, benar sekali.
Jadi keluarga kami satu-satunya di sini adalah sesama rekan kami.
Dan kami merayakan Natal dengan rekan-rekan kami dan kami sudah anggap mereka semua sebagai keluarga kami sendiri.
Pak Clement sendiri, apa yang Anda rasakan ketika harus tahu?
Ini sangat-sangat berbeda jauh dari keluarga.
Hal yang paling utama adalah bahwa memang di tengah pandemi ini kita harus melaksanakan Natal jauh dari keluarga.
Namun, jika direnungkan lebih dalam lagi makna Natal yang sebenarnya,
Bahwa kedatangan Tuhan Yesus adalah untuk menyelamatkan semua orang dan banyak tujuan lainnya.
Maka kondisi kami saat ini di sini.
Sangat menginterpretasikan kehadiran Tuhan Yesus.
Yaitu kami akan memberikan kontribusi positif bagi pasien-pasien dan bagi bangsa dan negara ini.
Pak Clement, kalau saya boleh tahu sudah berapa lama berada di Wisma Atlet?
Saya sudah dari tanggal 1 April penugasan, Bu.
Oke, dari selama April sampai dengan Desember.
Menemui keluarga?
Jadi belum pernah keluar dari Wisma Atlet?
Selama ini hanya berkomunikasi melalui.
Jadi hanya orang tua saja ya.
Keluarga terdekat adalah orang tua, kemudian kakak atau adik ya?
Iya, benar sekali.
Saya yakin Pak Clement ini sangat merindukan keluarganya.
Kalau ada keluarga Pak Clement yang menyaksikan tayangan ini.
Apa yang mau Anda sampaikan?
Yang pasti selamat Natal buat keluarga yang ada di Nusa Tenggara Timur.
Khususnya Pulau Sumba, Pulau Timor yang ada di Salatiga, yang ada di Jakarta.
Dan semua keluarga di mana pun berada.
Semoga damai Natal menyertai kita senantiasa.
Pak Klemen, dari bulan April sampai dengan sekarang tidak pernah keluar dari Wisma Atlet.
Tidak pernah menemui keluarga karena salah satu alasannya karena keluarga berada di Nusa Tenggara Timur, betul ya?
Apa yang membuat Anda bertahan ada di sana?
Dan memutuskan untuk menjadi relawan di Wisma Atlet.
Jadi menjadi relawan ini sebenarnya menjadi sebuah kehormatan dan kebanggaan.
Bagi kami tenaga kesehatan.
Sehingga kami berada di sini, kami sangat memberikan kontribusi yang positif.
Bagi negara ini di masa pandemi ini.
Saya sangat salut dengan Anda dan juga para pejuang tenaga kesehatan lainnya.
Yang menangani pandemi ini.
Kita tahu bahwa Anda kemudian teman-teman Anda harus merayakan Natal.
Kemudian harus merayakan Idul.
Jauh dari keluarga di tengah keterbatasan.
Tapi kalau Anda pantau juga kondisinya sekarang.
Di luar sana masih banyak masyarakat kita yang bepergian.
Kemudian tidak mematuhi protokol kesehatan.
Tidak disiplin terhadap protokol kesehatan.
Bahkan sekarang juga mungkin sudah ada di tempat tempat wisata.
Apa yang mau Anda sampaikan?
Yang bisa kita lakukan untuk menghadapi pandemi ini selain daripada mematuhi protokol kesehatan seperti menggunakan masker dengan baik dan benar, tetap taat akan protokol kesehatan.
Baik, terima kasih Pak Clement Kameo sudah bergabung dengan CNN.
Indonesia. Sekali lagi saya mengucapkan selamat Natal, salam hormat untuk rekan-rekan yang ada di Wisma Atlet, tetap jaga kesehatan. Selamat malam.